Ibu, Bu, aku boleh nggak bicara sebentar aja sama ibu?
Bu, boleh kan aku bicara sebentar sama ibu?
Gak ada lagi yang perlu diomongin, Pangeran.
Kalau kamu mau minta untuk bisa deket lagi sama Putri.
Jawabannya tetap sama, enggak.
Ibu, hati-hati di jalan ya, Bu.
Ibu mau jalan.
Put, ibu mau jalan sekarang.
Kamu masuk ya.
Tapi Pak Regar.
Tapi jangan khawatir.
Saya bisa menghandle semuanya.
Bu Nawang nggak perlu khawatir.
Saya jalan dulu ya, Pak Regar.
Saya perlu bicara sama ibu.
Saya janji, Pak.
Saya akan jaga sikap.
Saya juga gak mau kok nyakitin perasaannya ibu.
Semoga aja si Prince bisa jaga sikapnya.
Walaupun Bu Nawang mantan calon saya.
Tapi tetap aja saya harus jagain Bu Nawang.
Siapa tahu masih ada kesempatan.
Oh, saya harus ikutin si Prince nih.
Pangeran pasti bakal tetap ngejar ibu.
Dia gak mungkin nyerah gitu aja.
Rasanya gue pengen banget keluar.
Tapi kalau ibu tahu gue keluar rumah.
Pasti ibu bakal marah deh sama gue.
Udah gak ada siapa-siapa di depan.
Gimana kalau pangeran bikin masalah lagi?
Terus ibu jadi sedih lagi.
Aduh, gue keluar gak ya?
Bu, aku boleh nggak bicara sebentar aja sama ibu?
Boleh kan aku bicara sebentar sama ibu?
Gak ada lagi yang perlu diomongin, Pangeran.
Kalau kamu mau minta untuk bisa deket lagi sama Putri.
Jawabannya tetap sama.
Karena ibu nggak mau hidupnya Putri menderita.
Kamu harus tetap menjauhi Putri.
Supaya Putri bisa tenang.
Dan hidupnya gak ditekan sama papa kamu.
Juga perempuan.
Yang diharapkan untuk jadi pasangan kamu.
Ibu lihat sendiri kan?
Aku sampai keluar dari rumah.
Aku ninggalin semua fasilitas aku dari papa itu untuk apa, Bu?
Untuk ngebuktiin kalau aku gak mau dipaksa deket sama Mel.
Karena hati aku gak bisa dipaksa, Bu.
Perasaan aku gak bisa dipaksa.
Justru itu yang buat hidup Putri menderita, Pangeran.
Karena kamu merasa pilihan kamu benar.
Tapi di lain sisi, Putri yang disalahkan, Putri yang dituduh.
Udah menyebabkan kamu memilih jalan itu.
Di sini kamu bisa ngerti kan maksud ibu?
Jangan maksa keadaan.
Kalau tidak mau situasinya makin memburuk.
Ibu cuma izinin kamu keluar sama Rizky atau Citra.
Selain itu jangan.
Tolong jaga kepercayaan ibu ya, Put.
Baik-baik ya di rumah.
Gue jadi makin gak suka gue deket sama pangeran.
Padahal gue kemarin hampir aja jawab pernyataan cinta pangeran.
Tapi jadi ketunda lagi.
jangan ragu ya
Lo mau ke sini?
Rizky mendadak tanya.
Gue mau pergi ke mana karena udah mau siap-siap jemput gue.
Padahal kan gue gak mau ke mana-mana.
Apa karena ibu yang telpon Rizky?
Ibu beneran mau jauhin gue dari pangeran.
Bu Nawang mengundurkan diri.
Saya gak mau Bu Nawang mengundurkan diri.
Kamu ingat itu.
Bu Nawang sudah tanda tangan kontrak.
Hah, gini aja.
Kamu pakai pasal penyalahgunaan kontrak.
Ya, pokoknya intinya saya gak mau Bu Nawang.
Bu Nawang pergi dari kantor itu.
Daddy beneran serius sama ibunya si cewek asongan?
Mereka udah berhasil mempengaruhi Daddy.
Mau cabut semua fasilitas gue.
Enggak.
Kalau misalnya cewek asongan sama ibunya jadi keluarga gue.
Gue pasti kesiksa banget.
Oke, terima kasih.
Kamu udah pikirin.
Apa yang kita bicarakan.
Kamu tenang aja, sayang.
Kekhawatiran kamu tidak akan terjadi.
Perhatian Daddy tidak akan berkurang satu tetes pun untuk kamu.
Daddy melakukan ini bukan hanya untuk Daddy saja.
Tapi ini untuk kamu.
Biar kamu bisa merasakan.
Kasih sayang seorang ibu.
Aku gak mau ya.
Punya ibu tiri kayak ibunya si cewek asongan.
Gak level banget tau.
Mendingan aku gak usah ngerasain kasih sayang seorang ibu.
aku mau berhenti ngerasain kasih sayang seorang ibu